Sebagai kota satelitnya Jakarta, siapa sih yang nggak kenal kota Bekasi, Jawa Barat?
Warganya banyak yang kerja di ibu kota.
Kota ini pun bukan cuma jadi wilayah pemukiman, tapi berkembang jadi kota perdagangan, jasa, dan industri.
Kalau warga Kota Bekasi ditanya, "Eh, rumah kamu di mana?"
Jawabannya deket pasar proyek. Itu udah cukup menjawab sih ya.
Karena meskipun pasar proyeknya udah lama dibangun dengan yang lebih modern,
Tapi nama pasar proyek tetap ada dan tetap dikenal.
Halo abang, ramah banget ya.
Yang hits apa? Pancong setengah matang ya?
Oke, mau deh.
Ya, kebetulan saya belum sarapan nih.
Jadi kita buka langsung dengan makan kue pancong balap.
Kedengeran kan?
Lagi mau lewat karena memang kue pancong balap ini lokasinya ada di pinggir rel kereta.
Bentukannya tuh warkop alias warung kopi.
Jadi kita makan kue pancong setengah mateng, favoritnya keju susu coklat.
Ayo, warga Bekasi kelahiran 1982 angkat tangan.
Usia kamu sama nih, kayak warung pancong balap di Jalan Agus Salim.
Sudah banyak cabangnya.
Tapi cita rasa kue dari adonan tepung terigu, telur, gula, dan mentega cair ini masih sama.
Yang berbeda kalau sekarang varian pancongnya makin banyak.
Ada yang setengah matang gini nih.
Cetakannya aja yang mirip.
Tapi bahan dasar dan rasanya tidak sama.
Ini dia nih yang setengah mateng.
Sensasinya di atasnya lumer.
Tapi bawahnya itu sudah matang sempurna.
Masih panas.
Ini best sih.
Jadi adonannya tuh adonan kue pukis.
Tapi ukurannya besar, ukuran pancong gitu loh.
Ke Jalan Juanda.
Sate Haji Nana gak pernah sepi.
Dan lokasi kiosnya nggak pindah-pindah sejak awal berdiri di 19.
Usaha warisan mendiang suami ini tetap laris manis diteruskan sang istri.
Di sini sate kambing juaranya.
Ekor kambing bisa ludes di sate dari jam 10 pagi sampai jam 10 malam.
Ada juga pilihan sate ayam, sop kambing, dan ayam bakar.
Wah, aromanya rempah banget, apalagi yang sop ini.
Asinnya pas.
Terus ini tuh banyak rempah-rempahnya sepertinya.
Dan ada jahe gitu ya, berasa di tenggorokan.
Nah, dan sopnya ini tergantung pesanan.
Kalau misalnya Anda mau dagingnya aja bisa.
Apa pun di bagian kambing itu bisa dimasukkan.
Sebetulnya tidak terlalu empuk tapi masih bisa dikunyah.
Tidak alot dan enak.
Tapi yang bikin beda apa?
Beda apa ya?
Bumbunya sih. Heeh.
Itu kali yang jadi rahasianya.
Tidak bau, ya betul.
Dan juga empuk ya, Bu.
Oke, oke siap kalau gitu saya mau makan lagi tempat lain, Bu.
Makasih banyak, Ibu.
Sekarang belok deh jalan kaki sedikit ke sepanjang Jalan Mayor Oking.
Saya masih mau makan bakso.
Yang paling spesial apa, Mas? Saya mau makan.
Di sini ada bakso telur, bakso.
Mau deh bakso telur.
Untuk minum es campur spesial.
Pilihan varian baksonya tidak berbeda dengan warung bakso umumnya.
Seperti bakso halus, bakso urat, bakso telur.
Tapi sisi legendarisnya ini membuat penikmatnya juga sudah lintas generasi.
Pembeli silih berganti dari jam 8 pagi hingga 9 malam setiap harinya.
Es campur isiannya kolang kaling, cincau,
Biji mutiara, kelapa parut, dan alpukat.
Es serutnya disiram kental manis dan sirup merah deh.
Karena pemiliknya ini keturunan Sukoharjo.
Kalau makan bakso di daerah Jawa Tengah dan sekitarnya itu.
Udah pasti pakai lontong.
Dan kebiasaannya dibawa sampai Bekasi nih.
Ini bener-bener lontong yang pakai santan gitu loh.
Lontong yang harusnya ada isinya.
Terus ini nggak ada isinya.
Dicampur sama
Kuah bakso, jadi gurih banget.
Di masa pandemi ini,
Warung bakso Luwes bisa mengantongi laba 500 ribu sampai 1 juta rupiah.
Perjalanan kuliner hampir selesai.
Sebagai penutup, saya mau jajan oleh-oleh ah.
Toko kue langganan ibu-ibu dari 19.
Wah, pilihannya banyak.
Kue basah berjejer.
Siap dibeli satuan buat ngemil atau paketan snack box buat acara.
Belum lagi kue keringnya nih.
Jadi bisa stok atau bahkan dijual lagi.
Kalau di sini, ini tuh semuanya beli dari orang lain.
Atau ada produksi sendiri sih?
Ada produksi sendiri.
Apa aja tuh?
Wow, ternyata ada isinan juga.
Saya mau juga berarti ini. Ada.
Asinan Betawi nih ya.
Asinan Betawinya campuran irisan wortel, kol, mentimun, sawi asin.
Potongan tahu, kentang, dan diguyur kuah kacang.
Yang beda kerupuknya nih, pakai kerupuk udang.
Pedesnya mantep loh.
Oke, terima kasih.
Yeay, akhirnya sudah selesai ya.
Perut juga udah kenyang.
Saya punya pantun buat menutup liputan kita hari ini.
Jalan-jalan ke Bekasi, pulangnya membawa kue.
Liputan kuliner saya berakhir di sini.
Sampai jumpa lagi di Good Morning Weekend Getaway.